Per 24 Januari 2021, sebanyak 2.862 pasien dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran.
Pihak Wisma Atlet melihat ada peningkatan jumlah pasien COVID-19 sejak varian Omicron masuk ke Indonesia pada bulan Desember 2020.
Seluruh pasien rawat inap menempati tower 4, 5, 6, dan 7.
Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet, Dr. Mintoro Sumego menilai peningkatan jumlah pasien terjadi seiring merebaknya varian Omikron di Indonesia.
Sejak 23 hingga 24 Januari 2022, ada penambahan pasien sebanyak 320 orang dari total
Orang merupakan pasien COVID-19 varian Omikron.
Wisma Atlet Kemayoran telah menyiapkan relawan nakes dan non-nakes.
Serta peralatan medis sebagai langkah antisipasi peningkatan jumlah pasien di masa mendatang.
Sampai saat ini kita standby-kan ada 1.781 tenaga relawan yang ada di Wisma Atlet ini.
Lalu obat-obatan alkes yang ada kita siapkan sampai 3 bulan ke 4 bulan ke depan kita masih bisa.
Di samping itu kita juga siapkan oksigen, kita sudah punya oksigen sentral.
Unit dengan oksigen sentral dengan kapasitas 5.000 galon.
Itu untuk mensuplai oksigen di tower 6 dan tower 7 kalau nanti digunakan juga.
Di samping itu kita juga punya oksigen portable yang tinggi yang 1 meter kubik itu ada sekitar 1.000.
Dan yang 6 meter kubik itu ada sekitar 1.500.